Menteri Pemuda dan Olahraga Kabinet Indonesia Bersatu II Roy Suryo ditanggapi pihak Kemenpora dengan upaya mediasi.
Sebelumnya, kuasa hukum Roy Suryo sempat menyatakan keinginan untuk melakukan somasi kepada pihak Kemenpora.
Namun Sekretaris Menpora Gatot Dewa Broto menyatakan bahwa Menpora ingin menyelesaikan hal ini dengan cara yang baik.
Dalam waktu dekat, pihak Kemenpora akan mengundang Roy Suryo untuk duduk bersama dan menyelesaikan hal ini tanpa perlu menempuh jalur hukum.
Namun Gatot juga meminta pihak Roy Suryo menghentikan perdebatan dan menghormati hasil temuan dari BPK terhadap aset Kementerian Pemuda dan Olahraga.
Karena Pak Imam Nahrawi welcome dan saya yakin saya pun positif, tentu saja semoga Pak Roy juga bisa merespon apa yang ditawarkan oleh Pak Imam Nahrawi. Pertemuannya kapan, Pak? Nggak tahu, ya perintahnya baru kemarin sore gitu. Saya berusaha untuk menghormati Pak Roy, saya tidak ingin mempublish apa saja barang-barangnya, bahkan angkanya pun juga enggak.
Itu sebagai bentuk bagian kami tidak ingin memperuncing masalah ini.
Tapi poinnya adalah kalau ditanya juga apakah karena Kemenpora di bawah tekanan dari BPK, enggak.
BPK tidak menekan apa pun, tapi BPK itu adalah mengingatkan Kemenpora untuk melakukan ini.